Ya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut penerimaan negara di bulan Januari.
Pendapatan negara per akhir Januari 2021 hanya mencapai Rp100,1 triliun.
Sementara belanja negara mencapai Rp145,8 triliun.
Bagaimana menakar defisit APBN pemerintah?
Kami bahas dengan Wakil Direktur Indef, Eko Listianto.
Ya, selamat pagi Mas Aldi. Alhamdulillah kabar baik Mas Aldi.
Mas Eko, kalau kita melihat defisit yang terjadi pada Januari 2021 ini,
Memang melanjutkan ya defisit anggaran yang terjadi pada tahun 2020 kemarin.
akibat pandemi surplus kita dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Kalau melihat defisit yang terjadi di awal bulan Januari 2021 ini.
Catatan Anda seperti apa, Mas?
Ya, kalau secara keseluruhan sebetulnya ini hal yang relatif wajar ya.
Artinya memang di era pemulihan ekonomi dan di awal tahun.
Memang pemerintah punya target untuk bisa segera.
Mendorong pertumbuhan ekonomi begitu.
Kalau bisa triwulan pertama tidak minus lagi.
Sehingga upaya-upaya itu salah satu aturan yang memang sangat diharapkan.
Oleh masyarakat adalah belanja yang dikebut, kira-kira gitu ya.
Sehingga kemudian tadi kelihatan bahwa defisitnya juga meningkat.
Dibandingkan dengan tahun lalu.
Tetapi begini, di tengah defisit ini kan sebetulnya karena juga penerimaan yang turun.
Nah, saya melihat beberapa.
Kebijakan terbaru dari pemerintah ini justru arahnya ya memang akan ada penurunan penerimaan begitu.
Sehingga kalau ke depan kita bicara defisit seperti apa,
Tentu saja akan melebar begitu ya.
Karena di awal tahun sudah lebih tinggi dari kemarin begitu ya, tahun lalu.
Kalau kita lihat kalau 0,26 sebetulnya masih sangat moderat ya.
Karena kalau sepanjang tahun katakanlah gitu ya, 12 bulan hanya.
Sekitar 0,26, maka nggak akan nyampe 5,7 sesuai target.
Saya yakin nanti mungkin di pertengahan tahun itu sudah mulai akan lebih membesar lagi sebetulnya defisitnya begitu.
Karena tadi upaya-upaya untuk mengakselerasi perekonomian ya.
Tapi di sisi lain kebijakan misalkan PPnBM atau apa itu kan juga berkonsekuensi kepada penurunan penerimaan.
Kalau nggak hati-hati dilakukan.
Oke, Mas Eko, kalau kita melihat tren belanja pemerintah yang meningkat,
Artinya ini memang suatu langkah yang tadi Anda katakan akseleratif untuk pemulihan.
Ekonomi tengah pandemi ini, Mas?
Ya, arahnya memang ke akselerasi ya.
Kelihatan dari apa itu pola belanjanya begitu.
Di mana yang pusat naik, terus kemudian juga ada dana desa juga naik.
Ya, artinya ini gambaran memang mau mencoba untuk mempush sisi belanja.
Sehingga nanti diharapkan ekonomi bisa segera membaik.
Oke, artinya kalau kita mengandalkan taji dari APBN Indonesia untuk mengatasi pandemi,
APBN ini bisa terus kita andalkan begitu?
Oke ya, dalam batas-batas tertentu sebetulnya memang sangat kita harapkan.
Adanya akseleran dari APBN ini begitu.
Tetapi memang secara keseluruhan dampaknya tentu ya tidak akan maksimal.
Kalau kemudian tidak diikuti dengan kebijakan-kebijakan yang lain ya.
Misalkan aspek upaya untuk tetap menjaga penerimaan yang sudah ada begitu.
Ini kan penerimaan turun sekitar.
empat delapan ya kalau tidak salah dibandingkan tahun lalu
Nah, itu kan salah satu implikasi dari dampak pandemi kepada sektor sektor usaha ya.
Nah, sehingga sebetulnya untuk sektor-sektor usaha yang masih menghasilkan penerimaan ya.
Saya rasa harus didorong begitu.
Nah, kebijakan-kebijakan terbaru ini arahnya kayaknya lebih banyak memberikan stimulus gitu.
Tapi untuk impact secara keseluruhan sebetulnya belum begitu kelihatan ya, sehingga.
Ya, ini masih agak spekulatif sih kalau kemudian kita bicara apakah nanti memungkinkan nggak kalau hanya dorongannya dari belanja pemerintah ya.
Belanja pemerintah di awal perlu, tapi nanti setelah itu tetap adalah sektor swasta yang bisa memastikan bahwa pertumbuhan atau geliat ekonomi itu akan lebih membaik di triwulan-triwulan ke depan begitu.
Oke, ada beberapa catatan ini Mas Eko, seperti misalnya pembiayaan utang negara pada Januari 2021 ini yang meningkat sebesar Rp165,8 triliun.
Ini pembiayaan naik 163%.
Catatan Anda terkait pembiayaan utang dari APBN ini bagaimana?
Ya, terkait pembiayaan ini ya secara umum kan memang ya baik pemerintah maupun DPR melalui Undang-Undang Nomor 2 ya tahun 2020 itu kan merelaksasi ya.
Nah, targetnya tahun ini 5,7.
Ya, saya rasa mungkin akan berada di kisaran itu sesuai dengan target.
Tetapi yang jadi catatan.
Menurut saya terkait dengan pembiayaan atau utang dari sisi utang ini adalah.
Yield obligasi kita menurut saya terlalu mahal ya, terlalu tinggi dibandingkan negara-negara lain.
Kita sudah masuk investment grade, tetapi kita membayar katakanlah dua kali lipat ya dari beberapa negara tetangga kita.
Bunga dari obligasi itu ya, imbal hasilnya begitu, sehingga harus kita upayakan terus untuk menekan imbal hasil itu.
Supaya nanti lebih kompetitif sehingga nanti ke depan ketika kita harus mengembalikan uang.
Itu tidak terlalu membebani APBN di masa depan begitu.
Sehingga upaya-upaya harus apa ya istilahnya untuk menekan yield itu juga penting begitu.
Tidak hanya bicara bagaimana mencari utangnya, tapi juga mengefisienkan nanti ya dalam konteks ketika membayar kembali.
Oke, kalau kita melihat treasury yield kita memang Amerika Serikat saat ini sedang menjadi sorotan ya.
Karena yield treasury-nya yang rendah begitu sehingga membuat treasury-treasury negara lain mungkin kurang dilirik oleh investor.
Tapi kalau kita melihat.
Apakah ini bisa dikatakan normal normal saja di tengah pandemi atau bagaimana?
Ya, kalau untuk kita sebenarnya ya bisa dikatakan normal juga begitu.
Karena pertumbuhannya itu cukup akseleratif, Mas, gitu ya.
Tahun lalu kita menargetkan sebetulnya sekitar 690-an ya kalau nggak salah ya.
Di bawah 700 triliun defisit kita.
Tapi kenyataannya kan bisa 1.000 triliun lebih begitu ya.
Nah, tahun ini juga jangan begitu lagi begitu.
Kalau kita targetkan angka-angka ya.
Katakanlah 600-an ya harusnya jatuhnya di angka segitu juga gitu ya.
Jangan sampai nanti 1.000 triliun lagi.
Kalau itu yang terjadi, maka sebetulnya planning dari pemerintah itu perlu kita koreksi begitu ya.
Karena itu berarti kan ada perencanaan tapi tanpa perencanaan juga.
Karena ternyata membengkak dari rencana di awal begitu ya.
Dan ya biasanya di DPR juga nggak terlalu dikritisi ya soal.
Pembengkakan hutang ini.
Sehingga kadang-kadang juga kita berpikirnya ya akhirnya memang dalam pemulihan ekonomi oke lah.
Memang ini eksekutif punya kewenangan luas begitu untuk mengotak-atik APBN.
Mengotak-atik pembiayaan dan juga rasio utang.
Yield yang kita dapatkan nggak bisa efisien.
Karena ada resiko-resiko lain yang dipandang oleh investor terhadap perekonomian Indonesia kita ke depan ya.
Kemampuan untuk membayar kembali itu gitu.
Walaupun dalam era pemulihan seperti sekarang gitu.
Yang menjadi sorotan pada APBN 2020 juga terkait dengan SILPA atau sisa lebih pembiayaan anggaran.
Kalau Anda melihat Silpa ini di tahun 2021 Januari ini apakah sudah bisa dimaksimalkan dengan baik?
Ya, upaya strategi untuk memaksimalkan belanja atau anggaran pemerintah itu memang harus dari segala sisi gitu ya.
Nah, tadi saya bicara efisiensinya.
Nah sekarang juga Silvanya ya.
Kalau kemudian masih ada silva, sebenarnya ngapain sih kalau udah ada silvanya masih gede terus kemudian menggenjot utang.
Itu juga hal yang menurut saya kurang ini ya.
Kurang tepat sasaran dalam kebijakan.
Begitu harusnya silvanya serendah-rendahnya begitu.
Seefisien mungkin dan kemudian mempertimbangkan.
Kalau memang upahnya masih banyak ya jangan kemudian kira kira mempercepat realisasi utang.
Kira-kira begitulah ya.
Jadi supaya nanti seimbang.
Bahwa kita memang tidak hanya meningkatkan belanja, tapi juga lebih mengefektifkan sisi belanja ini.
Jangan sampai nanti hanya indikatornya hanya penyerapan saja, tapi tidak melihat impact ke perekonomiannya.
Oke, mungkin terakhir Mas Eko.
Saat ini stimulus besar-besaran untuk fiskal sudah digelontorkan, dana pen sudah dinaikkan.
Apa kemudian yang harus didorong oleh Kementerian Keuangan dalam hal ini untuk menakar APBN?
Agar bisa benar-benar maksimal atau optimal lah digunakan untuk pemulihan ekonomi dan mengejar peningkatan.
Ekonomi kita di masa pandemi ini?
Ya, kalau menurut saya catatan di awal tahun ini adalah stimulus sudah kita berikan, tahun ini pun juga cukup besar.
Sebetulnya begitu ya.
Stimulus kita itu cukup besar ya, dibandingkan negara-negara lain juga cukup besar.
Sehingga ini kalau kita bisa efektifkan, saya berkeyakinan ekonomi kita bisa pulih ya.
Mungkin juga cukup cepat begitu.
Tetapi yang harus kita ingat adalah belanja pajak ya.
Itu jangan kemudian katakanlah sasarannya salah begitu ya.
Misalkan kayak beberapa yang terakhir ini gitu ya.
Saya melihat lebih banyak nanti akan menimbulkan penurunan penerimaan, tapi belum tentu akan meningkatkan sisi penerimaannya begitu.
Artinya multipliernya itu belum tentu sebesar yang dihitung oleh pemerintah.
Nah, apa yang harus dilakukan?
Ya, kita harus benar-benar melihat mana yang penerimaan yang masih bisa kita jaga.
Supaya nanti memastikan di akhir tahun ya defisitnya tidak melebar dari.
5,7% itu ya terhadap PDB gitu.
Nah, sisi belanjanya harus diefektifkan begitu.
Belanja-belanja yang sifatnya administratif ya.
Yang belanja yang sifatnya bisa ditunda.
Atau mungkin bahkan infrastruktur ya harus kita pilah dan pilih begitu.
Karena kalau enggak, nanti ujungnya adalah pemulihan ekonominya berjalan lambat.
Tapi utangnya sudah terlanjur naik ya, besar begitu.
Nah ini ya hal yang harus kita antisipasi ke depan begitu.
Ini kita sama-sama memantau bagaimana nanti taji dari APBN atau uang kita ini.
Dalam menangkal berbagai permasalahan ekonomi di tengah pandemi ini.
Terima kasih Mas Eko Listiyanto, Wakil Direktur Indef sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Selamat pagi, sehat selalu Mas.
Ya, alhamdulillah sehat.